Pelarangan ekspor gandum yang dilakukan oleh India perlu dicermati beberapa efeknya terhadap stabilitas pangan.
Salary-nya harus standar.
Kan biasa kan, rookie baru masuk.
Baik, Bapak-bapak, kita akan membahas bagaimana program revitalisasi Terminal A yang ada di Indonesia.
Dan mengatakan memang untuk server untuk pembuatan akun pendaftaran PPDB ini sudah bisa diakses.
Apakah kemudian itu bisa memastikan bahwa pasokan obat tidak akan kekurangan, Pak?
Dari musim lalu juga oke.